Bahkan netizen menyebutnya paru-parunya empat.
Terus kita akhirnya diskusi lah.
Kita pelajari dulu karena hutan ini kan hutan milik negara ya.
Baiklah, terima kasih banyak Bu Retno Marsudi.